Masih dari dalam negeri, Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya akan diajukan menjadi salah satu venue Piala Dunia U20.
Dalam proses bidding Indonesia sebagai tuan rumah tahun 2021 kepada FIFA.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku akan menyediakan segala fasilitas penunjang termasuk tempat latihan berstandar FIFA.
Untuk mewujudkan ambisi itu, Stadion Gelora Bung Tomo akan direnovasi oleh Pemkot Surabaya.
Selain stadion berkapasitas 55.000 penonton, Risma juga akan menyiapkan venue latihan berstandar internasional.
Salah satunya lapangan Karanggayam serta lapangan di kawasan Lakar Santri.
PSSI sendiri mengajukan 9 stadion lainnya sebagai venue, yaitu Gelora Bung Karno Jakarta,
Si Jalak Harupat.
Bandung, Jakabaring Palembang, Pakansari Bogor, Patriot Candrabhaga, dan Wibawa Mukti Bekasi.
Manahan Solo, Mandala Krida Yogyakarta, serta Kapten Iwayan Dipta Gianyar Bali.
Secara umum itu kita siap gitu, baik dari masyarakatnya, baik.

Baik dari sisi lingkungan kotanya.
Nah, kemudian kita masih punya waktu untuk perbaikan di 2020.
Sambil saya menyelesaikan akses jalan utama, yaitu 2020 untuk akses ke stadion.
Kalau biddingnya 3 bulan lagi atau 2 bulan lagi, insya Allah kami siap.